Perusahaan retail PT Trans Retail Indonesia atau Transmart melakukan transformasi bisnis.
Untuk mengatasi sejumlah tantangan yang hadir selama pandemi COVID-19.
Sejumlah inovasi pun dilakukan untuk tetap mendorong dan menjaga penjualan retail offline.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.
Selamat pagi Pak Satria, saya panggil Mas Satria.
Selamat pagi, Mas Yudi. Assalamualaikum.
Pemirsa CNN juga.
Ya, Mas Satria, ini kan menarik sekali ya kalau tadi ada paket pengantar tentang retail offline.
Ternyata masih sangat disukai karena tadi ada pengalaman untuk mencoba, memilih.
Dan itu merupakan salah satu hal yang positif side daripada retail offline.
Lalu bagaimana dengan Transmart sendiri untuk menjawab tantangan terkait dengan era digital?
Ya, ini pertanyaan menarik menurut saya.
Karena apa? Di tengah kondisi saat ini ya, di mana pandemi juga menimpa di semua sektor.
Tidak tertutup juga.
kita di retail terkena imbasnya.
Nah, makanya kami juga melakukan serangkaian kegiatan yang strategis untuk menangani ini semua.
Antara lain adalah kita mulai saat ini juga sudah mengenalkan atau bekerja sama.
Dengan para pemain-pemain retail yang online.
Dan juga kita saat ini juga sudah mulai masuk ke ranah yang digital itu sendiri.
Nah, terkait ya kemarin pemberitaan yang sempat viral gitu, toko-toko tutup.
Nah, pertanyaannya adalah mengapa tutup?
Nah, tutup ini adalah salah satu strategi kita juga.
Untuk menyehatkan toko dan untuk kita berlari lebih kencang gitu.
Karena fenomena toko tutup itu di retail, bahkan di usaha restoran, bahkan hotel pun.
Itu hal yang lumrah dan terjadi.
Kalau kita lihat histori sejarahnya.
Ya. Transmart baru tutup di 2000.
Dari masa tahun 2020 pandemi itu sendiri ya sampai sekarang kita coba survive dan bertahan.
Dan kita melakukan upaya-upaya untuk melakukan strategi untuk bisa toko itu bertahan.
Tapi ternyata kalau memang sudah tidak bisa bertahan, ya harus kita lakukan langkah-langkah.
Juga untuk menutup toko itu.
Intinya adalah menurut toko bagian juga dari strategi perusahaan untuk kita bisa berlari lebih kencang ke
Depannya. Mas Satria, menarik adalah menutup toko ini bukan berarti identik dengan bangkrut, kerugian yang masif ya.
Lalu yang menarik adalah pertimbangan apa?
Jadi Transmart untuk mengurangi jumlah toko-toko offline sehingga bisa tetap berlari tadi, bertransformasi.
Terutama untuk menjawab era digital shopping seperti ini.
Ya, ini adalah nuansa yang sangat dinamis sekali kalau kita di retail.
Kalau kita di retail, kita harus melihat juga trennya apa.
Kemudian apa keinginan konsumennya kita.
Melakukan gitu serangkaian penetrasi toko, serangkaian strategi juga penjualan kita, menjamin ketersediaan barang.
Apalagi sekarang mau menyambut Ramadan ya.
Idul Fitri itu sendiri.
Kita sudah bekerja sama dengan para pemasok kita.
Saya juga mengucapkan terima kasih ya.
Jadi sama-sama kita ingin memanfaatkan momentum Lebaran ini gitu untuk bisa kita sukses bersama.
Dan persiapannya itu sudah sejak 6 bulan yang lalu.
Lalu tuh. Mas Berarti
Menjaga supply chain itu tetap harus menjadi prioritas.
Gitu.
Jadi intinya adalah kita tetap confidence ya menghadapi tahun 2023 ini.
Bahkan banyak ya kegiatan-kegiatan kita yang kita lakukan untuk lebih memodernisasi toko kita.
Mas, mungkin kalau boleh dikatakan tadi dari 2020 hingga 2022 itu baru mulai terjadi penutupan karena tadi ya mungkin menjawab tantangan dan kondisi pandemi yang pastinya menggerus laba.
Dan juga sales.
Lalu apa strateginya selama waktu pandemi itu yang membuat Transmart bisa survive seperti itu?
Nah, ini yang penting gitu ya.
Strategi kita adalah bahwa kita harus mengenal apa keinginan konsumennya kita.
Kemudian kita lihat hipermarket ini kan tokonya besar.
Pada saat PPKM diberlakukan gitu, di mana ya pasti mobilitas masyarakat juga pasti tidak akan banyak kan di situ.
Juga masyarakat juga untuk keluar.
Rumah kan juga.
Pasti terkendala.

juga masyarakat juga untuk keluar rumah

strategi kita juga.
Meresizing toko, kemudian kita lihat struktur dari ketersediaan barang-barang yang ada di kita juga gitu.
Kita lihat gitu prevensinya apa barang-barang yang sekiranya top 10 item gitu.
Nah, itulah yang kita berikan kepada masyarakat.
Dan juga dari sisi harga itu sendiri gitu.
Karena kami sudah campaign ya.
Ada sekitar 2000 SKU produk-produk kita yang lebih murah dari kompetitor yang ada gitu.
Dan ini bisa dimanfaatkan dan dinikmati oleh konsumen masyarakat Indonesia gitu.
Nah, berarti tadi menggunakan strategi untuk mengefisiensi tadi untuk bertransformasi.
Kemudian juga menjaga supply chain.
Kemudian juga menjaga kompetitif harga ya Mas ya.
Lalu ada langkah lain lagi, Mas, untuk tetap menjaga sales di offline ini tetap.
Ini yang penting.
Ya.
Kita juga.
Melakukan upaya strategi sinergi antar unit bisnis dalam CT Corpora gitu.
Ya, kita jadi menciptakan ekosistem.
Nah, ekosistem ini harus bisa terimplementasi dengan baik.
Dan ekosistem ini harus banyak berguna dan bermanfaat bagi masyarakat tentunya.
Antara lain, seperti saya bilang di awal tadi, kita kerjasama dengan media bank digital Alobank.
Ya, dapat benefit lagi kalau konsumen menggunakan itu.
Kemudian dengan Bank Mega dan Bank Mega Syariah juga.
Ini banyak pilihan ya untuk masyarakat konsumen Indonesia.
Dan tentunya jika hal ini dimanfaatkan dengan baik, ini juga akan bisa menciptakan pola hidup hemat bagi masyarakat Indonesia di saat ekonomi yang seperti sekarang ini.
Nah, 2023 dikatakan ada ketakutan mengenai resesi salah satunya.
Pastinya juga berpengaruh kepada retail.
Dan tadi dikatakan masyarakat efisiensi.
Tapi di satu sisi.
Transmart bisa menciptakan strategi berkolaborasi dengan corporate bisnis yang lain untuk memberikan tawaran-tawaran.
Lalu apakah Anda melihat teknik seperti diskon, kemudian juga buy one get one, kemudian juga privilege lain masih cukup efektif, Mas, untuk membuat pengunjung datang ke Transmart?
Kalau saya lihat ya, itu memang sudah merupakan keharusan di kita.
Kalau kita bicara retail, kan barang cenderung sama antar semua pemain retail gitu.
Nah, nilai tambahnya kita apa?
Jadi nilai tambahnya kita adalah antara lain juga kita setiap minggu selalu mengadakan promo kegiatan dengan diskon-diskon yang menarik dan tematik.
Per tiap minggu tuh masih di.
Nah, itu kan juga bisa bermanfaat bagi konsumennya.
Apalagi dengan ditambah ya mereka menggunakan ya aplikasi yang saya sebutkan tadi.
Bank yang digital dan bank yang konvensional juga.
Tentunya ikan menambah nilai tambah bagi masyarakat.
Indonesia atau konsumen setianya Transmart.
Nah, ini menarik kita bicara mengenai digital ya, Mas ya.
Kita tidak bisa menafikan bahwasanya penjualan offline itu bersaing dengan yang online.
Di mana sekarang juga mereka menggunakan metode live streaming.
Kemudian juga mereka menggunakan toko toko online seperti itu.
Lalu bagaimana Transmart bersinergi dengan kondisi yang memang Transmart sendiri harus bisa bersaing juga dengan online seperti itu?
Ya, seperti tadi kita udah bicarakan dalam diskusi kita, Mas Yudi.
Sekarang adalah zamannya ranah digital.
Kita juga sudah nyemplung ke situ.
Kita juga menyediakan sarana sarana media sosial yang ada.
Termasuk juga kita mengembangkan unit bisnis ya yang namanya Alofresh.
Kita bekerja sama dengan salah satu platform digital yaitu Bukalapak. Ya.
Di situ toko-toko kita nanti akan menjadi hub-hub.
Bagi sarana sarana distribusi kalau nanti konsumen itu berbelanja di Alofresh seperti itu.
Jadi kita buat ini sinergi semua ya, antara pihak baik yang kami di offline maupun juga teman-teman yang di online.
Jadi betul Mas Yudi, kita harus bersinergi dan harus menguatkan posisi kita di pasar kita itu sendiri seperti itu.
Karena memang persaingan sangat ketat sekali kalau kita lihat di dunia retail dewasa ini.
Kalau bisa memposisikan Transmart dengan kompetitor retail lain seperti apa ini, Mas?
Kalau kita melihat mungkin sekarang masyarakat bisa dipermudah dengan beberapa retail shop yang dekat dengan tempat tinggal mereka.
Dengan juga fasilitas yang tidak kalah mungkin ya dengan Transmart.
Lalu bagaimana positioningnya Transmart bisa berkompetisi dan juga memberikan yang terbaik selain tadi beberapa privilege buat para pengunjung?
Yang pasti ya, Transmart ini adalah sebuah perusahaan yang sudah berevolusi sangat panjang.
Dari tadinya perusahaan asing, ya, kemudian sudah menjadi perusahaan lokal sekarang.
Nah tentunya ya di bawah kepemimpinan Pak Chairul Tanjung juga ya, beliau memberi guidance pada kita semua bahwa Transmart itu adalah retail lokal nasional.
Kita merah putih gitu ya.
Jadi keberpihakan kita juga tentunya harus banyak untuk bisa meningkatkan ekonomi daerah.
Yang tujuannya ke depannya tentu bisa menaikkan ekonomi nasional itu sendiri gitu.
Melalui penyediaan barang-barang kebutuhan masyarakat dengan harga yang sangat kompetitif.
Dan nanti intinya kan ujungnya adalah kita di sektor real, kita juga nanti bisa meningkatkan daya beli itu sendiri di tengah situasi seperti sekarang.
Jadi kesimpulannya adalah tahun 2003 kami siap bangkit, siap berkompetisi, dan tumbuhkan langkah-langkah inovasi Transmart yang lain.
Mungkin bisa di-spill sedikit.
Inovasi yang dalam waktu dekat yang akan Transmart.
Lakukan yang pastinya bisa membuat pengunjung kembali lagi tertarik untuk berkunjung dan spend uang lebih banyak.
Ini menarik ya buat pemirsa CNN gitu ya gitu.
Kami melakukan inovasi penyegaran toko itu pasti.
Yang kedua juga kami membuat ya sebuah kegiatan ya atau sebuah terobosan ya, toko-toko kita juga nanti akan ada sebuah corner.
Yang khusus untuk para ibu-ibu ya yang punya bayi-bayi di situ gitu.
Kita ada playgroundnya di situ.
Jadi kita adalah one stop shopping ya, di mana keluarga Indonesia bisa memanfaatkan toko dan juga bersama keluarga, anak-anak tercinta.
Belanja kebutuhan bayi, kebutuhan anak-anak komplit ada di kita.
Tadi selain inovasi secara infrastruktur, kemudian memberikan diskon, bersinergi dengan korporasi di bawah Trans juga.
Lalu apakah yang menarik kalau kita bicara mengenai posisi dari Transmart di beberapa tempat, Mas?
Apakah Anda masih melihat bahwasanya lokasi menjadi salah satu fundamental untuk mendapatkan tadi ya sales yang baik?
Apakah memang dengan beberapa gerai ditutup, pertimbangan karena lokasi sudah tidak legit lagi untuk mendapatkan konsumen atau apa lagi, Mas?
Kalau bicara retail tentu lokasi adalah hal yang utama gitu ya.
Tetapi kita lihat ya, toko-toko yang kita tutup ini adalah warisan toko kita yang lama.
Saya sebut dengan inisialnya C gitu kan.
Nah, sekarang tokoh-tokoh kita udah tokoh-tokoh baru.
Sekarang inisialnya T.
Bukan hal yang kebetulan kalau digabung jadi C dan T gitu ya.
Jadi itu merupakan clue bagi masyarakat.
Tentunya dengan transformasi juga dari yang C dan T menjadi CT, ya Transmart ini tetap nanti juga bisa memberikan nuansa warna perkembangan retail Indonesia itu sendiri.
Dan kita siap berkompetisi untuk itu.
Ya, terakhir nih Pak, terkait dengan langkah terdekat yang sudah dilakukan.
Selain tadi ya memoles, memodifikasi Transmart menjadi lebih ramah keluarga, salah satunya buat ibu-ibu tadi ya yang punya balita dan punya keluarga.
Apalagi yang menarik yang akan dilakukan dalam waktu Februari mungkin hingga menjelang Ramadan, karena tadi Mas Satria mengatakan itu momen untuk dapetin cuan lebih banyak nih.
Ya, yang pasti ya dalam waktu dekat kita konsentrasi ya dengan persiapan Ramadan Lebaran kami.
Pergunakan aplikasi-aplikasi yang bekerja sama dengan kita.
Dan yang terakhir adalah doakan kami untuk terus berinovasi karena kehadiran Transmart adalah milik bangsa Indonesia.
Transmart adalah kita semua. Amin.
Baik, terima kasih Mas Satria Hamid selaku Vice President Corporate Communication PT Trans Retail.
Mudah-mudahan Transmart bertransformasi, bisa mendapatkan lebih banyak lagi sales dan juga bisa tadi ya memberikan ruang buat para
Pelaku industri Indonesia untuk tetap berdagang di Transmart.
dan eksis gitu
ya terima kasih untuk waktu dan perbicaraannya di cnn business dan referensi
Banyak berkah buat semua.